Ini memang terkait hari upacara Hari Kemerdekaan Indonesia yang memang sudah persiapan dilakukan.
Tadi juga kita sudah lihat dari sesi.
Betul sekali. Parade tadi ya.
Dan juga atraksi-atraksi lainnya tak lupa untuk ditampilkan nanti saat detik-detik proklamasi.
Nah, juga yang satu ini nih terkait upacara peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia di Istana Negara yang tidak lengkap tanpa suara dentuman meriam.
Selama sirine detik-detik pembacaan proklamasi dibunyikan.
Nah, jika selama ini Anda belum mengetahui satuan apakah yang mengemban tugas penembakan kehormatan tersebut, berikut kita simak liputannya.
Batalion Artileri Medan 7 105 GS adalah satuan batalion bantuan tempur yang berada di bawah
Kodam Jaya Jayakarta.
Selain mempunyai tugas operasi militer untuk perang, satuan ini juga menjalankan operasi selain perang, yakni tugas protokoler kenegaraan.
Yang menarik, Batalion Artileri Medan 7105 GS merupakan satu-satunya batalion artileri Medan di Indonesia yang mendapat tugas kehormatan ini.
Batalion Armet 7 105 GS tersebut dipersenjatain alutsista meriam.
Kaitannya dengan itu, pelaksanaan penembakan meriam menggunakan.
Sehingga tugas penembakan penghormatan ditugaskan pada satuan tersebut.
Dengan letak Satuan Yon Armad 7105 GS berada di wilayah ibu kota, dengan banyaknya tugas protokoler yang meliputi penembakan penghormatan tersebut dan penyambutan tamu negara.
Sehingga Batalion Armet 7.
105 GS, 1.
Satu-satunya batalion yang diberikan tugas memberikan tembakan penghormatan tersebut.
Dalam penugasan ini, Batalion Armet 7105 GS menggelar satu baterai, dilengkapi 6 meriam, dan diawaki 4 orang prajurit.
Meriam yang digunakan berkaliber 75 mm saluting gun buatan Swiss dengan karakteristik tidak memiliki alur.
Ini sesuai fungsinya saat Perang Dunia Kedua sebagai senjata pemecah bongkahan es di medan pertempuran yang mengandalkan kemampuan dentuman suara.
Saat upacara Hari Kemerdekaan, satuan ini akan menembakkan amunisi hampa sebanyak 17 kali selama bunyi sirene detik-detik proklamasi.
Untuk makna dari penembakan meriam penghormatan tersebut sebagai wujud kita generasi penerus dalam memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Selama penembakan tersebut dilaksanakan 17 kali dentuman.
Halnya kaitannya dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Jatuh pada tanggal 17.
halnya kaitannya dengan hari kemerdekaan republik indonesia

05 GS, penembakan kehormatan ini merupakan salah satu tugas yang menjadi kebanggaan.
Karena itu, persiapan maksimal merupakan kunci utama kesuksesan pelaksanaan tugas mulia tersebut.